Nah, hari ini ASEAN Para Games 2018 akan secara resmi ditutup.
Upacara penutupan Asian Para Games 2018 akan mengusung tema We Are One Wonder.
Tema ini dipilih untuk menggambarkan kemenangan yang gemilang dan juga menggambarkan keajaiban Asia, Indonesia, dan para atlet yang tampil.
Nama-nama artis dan grup band terkenal seperti Coklat, Judika, Rio Febrian, dan Naura yang akan berduet dengan Zizi, penyanyi cilik tunanetra, juga akan tampil.
Upacara penutupan nanti juga akan dimeriahkan oleh penampilan girl band asal Korea, AOA.
INAFGOC menyiapkan sekitar 20.000 tiket yang akan dijual dengan harga mulai dari Rp250.000 hingga Rp500.000.
Hingga saat ini 17.000 tiket telah terjual dan terdistribusikan, termasuk tiket gratis untuk para penyandang disabilitas yang dikoordinasikan oleh Kemensos dan Kemendiknas.
Menurut rencana, Wakil Presiden Jusuf Kalla akan hadir di upacara.
Penutupan Asian Para Games.
Namun berbeda dengan upacara pembukaan, lokasi upacara penutupan Asian Para Games kali ini akan digelar di Stadion Madya, Senayan, Jakarta.
Kenapa Madya? Karena di GBK Main Stadiumnya dipakai tanding atletik sampai hari tanggal 13 kalau jadwal sih sebenarnya.
Jadinya memang nggak ada waktu untuk kita setup lagi. Waktu Asian Games kan dia masih ada waktu 3 atau 4 hari gitu.
Sampai mulai closing gitu.